Asuhan yang sama dan umurmu pun sama dengan umur anakku. Kalau Tuhan sudah mempertemukan kita, Mama tidak akan meninggalkan.
Kamu lagi, Nak. Apa pun yang terjadi. Candy, besok. Yakin Kak Candy baik-baik kok. Soalnya jantung kakak nggak berdetak kencang. Loh, apa hubungannya jantung Kak Topan dengan Kak Candy? Kak Topan juga nggak ngerti, Dek. Biasanya kalau Kak Candy dalam bahaya, jantung Kak Topan tuh berdetak kencang banget.
Kak Topan tuh seperti bagian jantung dari Kak Candy. Oh ya? Terus kenapa Kak Topan sedih? Kak Topan sedih karena Candy dituduh mengunci Lisa di gudang.
Dan kemudian Candy membakar gudang itu.
Kakak juga nggak percaya.
Makanya kakak lagi mikir keras gimana supaya dapat bukti kalau Candy itu nggak salah.
Kalian mau bantu nggak?
Kalian pulang aja deh.
Kak Topan takut kalau ada apa-apa kalian terlibat semua.
Pokoknya harus cek gudang itu.
Woi, siapa lu? Maling lu ya? Mati Maling, maling, maling, maling, maling, maling, ada maling. Maling? Siang-siang ada maling. Pak, Pak, ada maling, Pak. Maling, maling, maling, maling, maling, maling. Pak Tisno, ada apa sih ribut-ribut? Ada maling, Bu, masuk rumah Ibu.
Benar, Bu. Saya lihat sendiri dia masuk rumah Ibu. Duh, Bapak.
Ada apa, Ma? Ada maling katanya siang-siang begini. Ada maling, Pak.
Dari tadi kita di dalam nggak ada.
Apa-apa kok, Pak.
Udahlah Pak Trisno ngaco.
Udah sana bubar, bubar, bubar. Ganggu.
Udah kalau dibilangin nggak percaya. Untung nggak ketahuan. Aduh, coba.
Coba kalau ketahuan. Males banget gue dihukum sama Eyang Ria lagi. Habis.
Udah, aku harus cari ke mana lagi? Pasti.
Mana-mana kalau panti asuhan itu digusur. Mungkin emang.
Dan dosaku, ya Allah. Karena dulu menelantarkan anak kandungku.
Ya ampun, dari tadi pagi Candy tuh cariin ke mana-mana.
Subuh-subuh tante udah pergi.
Pasti tadi habis kelilipan.
Tadi tante beli belanjaan buat kamu.
Ini ada baju.
Ini semua buat kamu.
Wah, banyak banget, Tante.
Ini kertas Tante.
Tante mau ngapain ke sini?
Emangnya kamu tahu tempat apa itu?
Ya tau lah, Tante.
Ini kan alamat panti asuhanku yang lama.
Asuhan kamu? Iya. Panti asuhan aku.

Kamu tahu kapan kamu ditinggal?
Pas hujan-hujanan bulan.
Bulan Desember, lagi hujan-hujan.
Jangan-jangan Candy itu.
Anakku yang dulu aku titipkan sama Bu Wanti.

Kunci pintu.

Gue. Eh, maksud lo?
Tulisan gue itu gak sebagus ini, Lis.
Masih nyangkal lagi ya.
Udah ada buktinya. Gak usah ngeles deh lo.
Ini lo lihat sendiri.
Aku tahu apa yang kamu lakuin.
Maksudnya apaan sih?
Aneh ya, mah.
Orang-orang itu kok begitu yakin ada orang yang masuk ke rumah kita ya?
Emang ada apa sih, Mah?
Emangnya kamu nggak tahu?
Dari tadi tuh Pak Trisno teriak-teriak ada maling.
Kalau dengerin musik jangan keras-keras nyetelnya.
Tapi tadi Neng nggak denger ribut-ribut, mah.
Ya bagaimana mau dengar?
Pada teriak maling-maling nggak ada yang denger kan?
Malingnya masuk kamarku lewat jendela.
Aku kan lupa nutup.
Kalau ada yang tahu perbuatan gue.
Begitu juga dengan Eyang Ria.
Kalau dia denger,
Bisa-bisa gue dimasukin ke penjara anak.
Siapa sih yang pura-pura jadi maling dan masuk ke rumah ini?
Apa betul kamu anak kandungku?
Kamu dari panti asuhan.
Candy, besok Mama akan ajak kamu ke rumah sakit. Walau perasaan

Tante tahu kamu nggak mau keluar kamar.
Karena kamu takut sama Om Ferdinand.
Ya ampun, tante tuh hebat ya.
Tante tahu aja pikiran Candy.
Candy, abis ini kita ke rumah sakit ya.
Tante pengen kamu periksa sekali lagi secara lengkap.
Tante takut tiba-tiba ada urat yang kejepit gara-gara kecelakaan.
Ya ampun, Tante.
Kan Candy udah bilang Candy tuh sehat-sehat aja kok.
Nggak perlu dibawa ke rumah sakit segala.
Tante pengen kamu periksa sekali lagi secara lengkap.
Biar tante tenang.
Sesungguhnya.
Lupakan sajalah aku.
Golongan darah Candy sama dengan golongan darahku.
Tapi aku tahu.
Golongan darah tidak bisa membuktikan kalau Candy adalah anakku.
Kalau Endah dititipkan ke saudara bapaknya.
Kalau yang masih bayi dibawa ke panti asuhan Kasih Bunda.
Kalau nggak salah daerah Bogor.
Tadina mah aya bangunanana.
Ayeuna rek dibangun bangunan anyar.
Ini kan alamat panti asuhanku yang lama sebelum digusur.
Kamu tahu kapan kamu tinggal di situ?
Oh, tahu, tahu.
Sampai sekarang aku masih ingat kok.
Desi sering bilang.
Kalau aku ditemuin.
Pas hujan-hujanan.
bulan desember tanggal tiga belas
Tapi semuanya begitu tepat.
Candy dibesarkan di panti yang sama.
Berada di panti itu.
Waktu anakku diantar ke sana.
Candy adalah anakku.